Dan kita ikuti bersama konferensi pers terkait dengan pengungkapan narkoba jaringan internasional.
Kembali untuk menyampaikan preskon dari Direktorat Tindak Pidana Narkoba Bareskrim Polri terkait dengan pengungkapan narkoba ya.
Kali ini pengungkapan narkoba itu kita sebut dengan pengungkapan narkotik kitchen lab.
Ini sindikat dari negara di Iran ya, di mana jaringan ini adalah Jerman Indonesia.
Dinamakan jaringan Jerman.
jaringan jerman indonesia
Karena pengiriman narkotika jenis sabu ini berasal dari Jerman yang dikirimkan melalui atau via kantor pos ke warga negara Iran ya.
Kemudian dalam bentuk mentah seperti rekan-rekan lihat yang di depan kita adalah paket keramik.
Jadi barang-barang ini dikirim melalui paket keramik.
Melalui kantor pos diterima kemudian diproses ulang.
Dan diproses atau dibuat lebih masak lagi di salah satu apartemen di wilayah Jakarta.
Dari pengungkapan ini diamankan atau ditangkap dua tersangka.
Yang merupakan warga negara asing dari Iran atas nama MHD dan atas nama AK.
Dan satu lagi dinyatakan DPO dalam proses pencarian juga dari warga negara Iran atas nama S.
Nah, untuk lebih jelasnya, lebih detailnya, bagaimana proses awalnya informasi diterima oleh pihak kepolisian.
Dan sampai tertangkapnya dua tersangka ini.
Mari kita dengar penjelasan dari Bapak Wadir Tindak Pidana Narkoba Bareskrim Polri.
Yang mewakili Direktur Tindak Pidana Narkoba Barreskrim Polri.
Bapak Kombes Polisi Jayadi.
Waktu dan tempat kami persilakan.
Terima kasih Pak Karopenmas.
Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat siang dan salam sejahtera bagi kita semua.
terima kasih semuanya
Media yang kami hormati.
Hari ini Direktorat Tindak Pidana Narkoba Bareskrim Polri akan menyampaikan keberhasilan pengungkapan yang dilakukan oleh rekan-rekan Subdit 1 Direktorat Tindak Pidana Narkoba Bareskrim Polri terkait dengan Narkotik Kitchen Lab.
Narkotik Kitchen Lab.
Yang berhasil kita ungkap ini, rekan-rekan, adalah merupakan jaringan dari Iran.
Yang bekerja sama dengan jaringan dari Jerman.
Awal mula pengungkapan yang dilakukan oleh teman-teman Direktorat 4 yang bekerja sama dengan teman-teman dari Bea Cukai itu berawal dari beberapa minggu yang lalu.
Beberapa minggu yang lalu kami mendapatkan informasi bahwa ada pengiriman barang berupa keramik yang diduga di dalamnya berisi sabu-sabu.
Nah, berdasarkan informasi yang kami peroleh, kemudian tim penyidik kami melakukan pendalaman terhadap informasi itu.
Nah, kemudian pada tanggal 8 November 2022 itu bertempat di sekitaran kantor pos Pasar Baru.
Sekitar di trotoar.
Tim penyidik dari Direktorat Narkoba Bareskrim Polri berhasil mengamankan seseorang yang inisialnya adalah MHD.
Penangkapan yang dilakukan oleh teman-teman dari Direktorat Tindak Pidana Narkoba Bareskrim Polri yang bersama-sama dengan teman-teman dari Bea Cukai.
Kemudian melakukan penggeledahan terhadap tersangka yang kita lakukan penangkapan di sekitar kantor pos tadi.
Kemudian dari hasil penggeledahan yang tim lakukan.
Kemudian kita buka.
Nah, di dalamnya adalah contoh keramik.
Yang dikirim dari Jerman.
Seperti yang rekan-rekan saksikan di depan ini.
Ini adalah contoh-contoh keramik.
Yang dibawa oleh tersangka MHD.
Kemudian kita buka.
Dan di dalamnya berisi.
Bubuk atau serbuk.
Yang awalnya kita belum tahu.
Kemudian kita coba uji dengan test kit.
Ternyata diduga mengandung narkotika jenis sabu.
Nah, dengan dasar itu rekan-rekan sekalian.
Kita melakukan interogasi dan pendalaman.
Terhadap tersangka MH.
HD. Dari pengembangan yang dilakukan oleh tim.
Gabungan dengan teman-teman Bea Cukai.
Kemudian didapatkan informasi.
Bahwa barang ini akan dibawa.
Ke salah satu apartemen.
Yang berada di sekitar.
Kemudian tim bergerak ke apartemen.
Dengan membawa tersangka dan barang buktinya tersebut.
Di salah satu apartemen yang ada di.
Penggeledahan yang dilakukan oleh tim.
Yang ada di salah satu apartemen itu.
Tim mendapatkan sebuah.
Yang kita sebut dengan.
Jadi di sana ada sebuah proses.
Seperti yang kami sampaikan tadi.
Barang bukti yang kita temukan.
Di awal pada saat penangkapan.
Itu bentuknya adalah serbuk.
Sehingga ketika bergeser ke salah satu apartemen.
Salah satu kamar di apartemen.
Itu kita temukan sebuah lab.
Yang fungsinya adalah.
Untuk melakukan proses.
Teman-teman media juga akan diberikan kesempatan.
Atau dari bahan serbuk.
Kemudian menjadi bahan kristal.
Nanti akan dijelaskan.
Oleh teman-teman dari Puslabfor.
Pak Kasubdit 1.
Nah, dari hasil pengungkapan kitchen lab ini.
Sejumlah barang bukti.
Seperti yang disampaikan oleh.
Pak Karopenmas tadi.
Tetapi sebagian sudah.
Proses penangkapan di TKP pertama.
Kemudian bergeser ke.
Salah satu apartemen.
Tersangka yang pertama adalah.
Bertempat tinggal di salah satu apartemen.
Sebagai penerima paket.
Itu yang tersangka pertama.
Kemudian tersangka yang kedua adalah.
Di salah satu apartemen.
Hasil pengembangan kami.
Dari dua tersangka yang sudah kita.
Yang saat ini masih kita.
Kemudian kita tetapkan sebagai.
Karena dia sebagai.
Posisinya di mana dan seterusnya.
Ini masih pendalaman dari tim penyidik kami.
Dengan tim dari teman-teman.
Total barang bukti.
Tadi sudah kami sampaikan.
Kemudian modus operandinya.
Barang bukti jenis sabu itu.
Di dalam atau di sela-sela.
Rekan-rekan saksikan ini.
Di bawahnya itu kemudian.
Salah satu apartemen.
Yang tadinya berupa.
Atau berupa bubuk.
Menjadi bahan setengah jadi.
Kemudian sampai dengan menjadi.
Bahan jadi berupa kristal.
Apa yang sudah kami lakukan?
Ini masih dalam proses.
Pada TKP hari ini.
Atau tersangka dua ini.
Tetapi kami akan terus mengembangkan.
Sehingga jaringan ini bisa kita petakan semuanya.
Dan menjadi utuh.
Ini menjadi PR kami.
Untuk melakukan pengungkapan yang lebih.
Dari peristiwa yang sudah kami ungkap,
Pasal yang kami kenakan.
Terhadap kedua orang tersangka ini.
Undang-Undang Republik Indonesia Nomor 35.
Yaitu dengan mengedarkan narkotika.
Pidana dengan pidana mati.
Pidana penjara seumur hidup.
Atau penjara paling singkat.
Dan paling lama 20 tahun penjara.
Dan pidana denda minimal.
Itu sangkaan primernya.
Yaitu pasal 113 ayat 2.
Republik Indonesia.
Kemudian lebih subsidernya lagi.
Republik Indonesia nomor 3.
Nah, dari pengungkapan yang berhasil.
Dilakukan oleh tim.
Maupun teman-teman dari Bea Cukai.
Jumlah barang bukti yang 9,3 kg tadi.
Kita bisa menyelamatkan.
Itu rekan-rekan sekalian.
Pengungkapan yang berhasil.
Tindak pidana narkoba.
Bekerja sama dengan teman-teman.
Nanti ada kesempatan berikutnya.
Baik, terima kasih.
Bapak Wakil Direktur.
tindak bidana narkoba yang terkait
Telah menjelaskan.
Informasi atau laporan.
Tindak pidana narkoba.
Yang bekerja sama dengan Bea Cukai ya.
Jadi mungkin kalau ada yang sudah mengerti.
Dan rekan-rekan masih ada yang.
Bingung kenapa ini.
Narkobanya ada berwarna.
Ini yang dinamakan paket keramik.
Jadi ini di atas.
Jadi ketika dia diangkat.
Nah, dia di bawah paket-paket keramik.
Jadi dia untuk mengelabui.
Dengan contoh-contoh keramik.
Jadi paket-paket keramik.
Di bawahnya adalah keramik yang dibungkus kecil-kecil.
Masih setengah jadi ya, Pak.
Nanti kalau ada rekan-rekan tanya.
Dari penyidik, dari Kasubdit ataupun penyidik yang lain bisa menjelaskan.
Tapi kami memberikan kesempatan dulu.
Ditjen Bea Cukai.
Pak Sarip, kami persilakan Pak.
Baik, terima kasih Pak Ramadan.
Yang kami hormati Pak Jayadi.
Yang kami hormati rekan-rekan media.
Yang hadir pada kesempatan siang hari ini.
Tentunya kami mengucapkan terima kasih.
Atas kehadiran rekan-rekan sekalian.
Untuk hadir di dalam acara ini.
Dapat kami sampaikan bahwa tugas.
Direktorat Jenderal Bea dan Cukai salah satunya adalah.
Dari masuknya barang-barang terlarang.
Dan kami di Direktorat Interdiksi Narkotika.
Sehingga kami senantiasa.
Dengan teman-teman dari.
Yang sekarang hadir bersama kita.
Di dalam melaksanakan setiap.
Kegiatan operasi intelijen.
Maupun operasi pengungkapan jaringan.
Dan untuk yang kali ini.
Lokusnya adalah kejadiannya di kantor pos Pasar Baru.
Di sini juga ada Kepala Kantor Pos Pasar Baru.
Di sebelah kanan kami.
Di tempat beliau.
Informasi yang ada.
Kemudian kita melakukan analisis bersama.
Dengan Dittipid Narkoba.
Dan teman-teman di pusat.
Dan juga rekan-rekan dari kantor pos Pasar Baru.
Barang-barang ini dilakukan pemeriksaan.
Melalui X-ray dan kami menemukan di dalam.
Pengamatan di dalam X-ray.
Ada sesuatu yang terlihat di belakangnya.
Sehingga akhirnya setelah dilakukan pemeriksaan bersama-sama.
Kedapatlah barang-barang seperti ini.
Tadi sudah disampaikan oleh Bapak Jayadi.
Adalah melakukan pengungkapan jaringan.
Dan melakukan RPE.
Di lokasi di apartemen.
Di mana mereka melakukan.
Dan pemurnian barang-barang tersebut.
Dapat kami sampaikan juga bahwa Direktorat.
Baru saja kita ikuti bersama.
Pengungkapan kasus narkoba jaringan internasional.
Di mana kepolisian mengungkap.
Jaringan yang dioperasikan.
Oleh warga Iran.
Yang bekerja sama dengan jaringan dari Jerman.
Adapun modus yang dilakukan oleh
Modus menyelundupkan barang bukti.
Dengan menyembunyikan barang terlarang.
Di sela keramik yang dikirimkan dari Jerman ke Indonesia.
Kemudian polisi juga menemukan adanya.
Kitchen Lab ataupun Narkotik Kitchen Lab.
Yang digunakan oleh para tersangka.
Untuk memproses dari bahan setengah jadi.
Hingga menjadi kristal sabu.
Adapun barang bukti juga yang ditemukan oleh
Pihak kepolisian ada sekitar 9.
Dan tiga tersangka ditetapkan yaitu
Dua tersangka warga negara asing.
Dan satu masih dalam pencarian.
Yang diduga perannya.
Adalah sebagai pengendali.
Adapun ancaman.
Hukuman pidana mati.
Penjara seumur hidup atau paling singkat.
Tahun dan paling lama 20 tahun.